Dan langsung kita bergabung ke istana untuk mengikuti jalannya konferensi pers.
Terkait perkembangan terkini wabah virus corona.
29. Laki-laki 51 tahun, nampak sakit sedang, tidak sesak tapi, imported case. Pasien kemudian yang berikutnya.
Berikutnya nomor 30, laki-laki 84 tahun, nampak sakit sedang, imported case.
Nomor 31 dengan identifikasi pasien nomor 41 perempuan.
31 perempuan usia 48 tahun, nampak sakit ringan sedang, imported case, baru.
Baru datang dari luar negeri.
Nomor 32, laki-laki 45 tahun, kondisi sakit.
Ringan sedang, imported case juga.
Nomor 33, laki-laki 29 tahun, kondisi nampak sakit ringan sedang, imported case.
Nomor 34, laki-laki, usia 42.
Tahun, nampak sakit ringan sedang, juga imported case.
Sehingga hari ini ada penambahan sejumlah 7 pasien.
Dengan kondisi rata-rata nampak sakit ringan sedang.
Kecuali yang nomor 30 dan yang nomor 2.
Nampak kelihatan sakitnya sedang.
Dan semuanya adalah imported case.
Sementara tadi rumah sakit RSPI sudah memulangkan kasus yang dirawat.
Yang seperti saya katakan tadi sudah dalam kondisi pemeriksaan dua kali negatif.
Sudah diizinkan untuk pulang.
Sementaranya ini yang ingin saya sampaikan, ada pertanyaan?